Disampaikan Presiden melalui keterangan pers yang disiarkan di kanal YouTube Sekretariat Presiden pada Minggu sore.
Presiden pun mengajak masyarakat untuk memerangi terorisme.
Serta menjamin kebebasan beribadah bagi setiap umat beragama.
Presiden Joko Widodo mengatakan negara menjamin biaya pengobatan bagi setiap korban yang mengalami luka. Terkait dengan kejadian.
Terorisme di pintu masuk Gereja Katedral Makassar hari ini. Saya mengutuk keras aksi terorisme tersebut dan saya sudah memerintahkan Kapolri untuk mengusut tuntas jaringan-jaringan pelaku.
Dan membongkar jaringan itu sampai ke akar-akarnya.
Terorisme adalah kejahatan terhadap kemanusiaan dan tidak ada kaitannya dengan agama apa pun.
Semua ajaran agama menolak terorisme apa pun alasannya.
Dan saya meminta masyarakat.

Karena negara menjamin keamanan umat beragama untuk beribadah tanpa rasa takut.
Untuk para korban yang luka-luka, kita mendoakan agar segera diberikan kesembuhan.
Dan negara menjamin semua biaya pengobatan dan perawatan para korban.